Yang pantas bersanding dengan Inneke. Saya cuma minta satu, Bing. Apa itu, Nak? 1000 permintaan.
Kalau aku bisa melakukannya, akan aku penuhi. Apa itu? Hentikan sandiwara ini, Ben. Karena kita akan
Kenapa nggak lo samperin aja sih tuh cewek?
Aku paling gak mau ribut-ribut.
Apalagi untuk urusan cowok.
Ya, tapi cewek itu udah ngerebut yang selama 7 tahun ini jadi milik lo.
Itu cuma pesona sesaat, Ri.
Akan tahu ke mana dia harus balik.
Ya kalau dia inget pulang.
Kalau enggak, lo bakal kehilangan Ben selamanya.
Kalau Ben nyaman bersama dia, kenapa enggak?
Nak, jadi orang tuh jangan kelewat suci dong.
Lo jangan kelewat polos.
Lo tuh berhak marah.
Ben berhak mencintai.
Tapi lo berhak dicintai.
Tapi cinta itu nggak bisa dipaksa, Ndre.
Adalah ketika kita bisa membiarkan orang yang kita cintai itu bahagia.
Tapi nggak ada teori kayak gitu di dunia ini, nak.
Gue gak sanggup deh dengan cara hidup lo yang...
Kelewat pasrah atau bodoh.
Katamu, kamu akan setia, Ben.
Apa sekarang kamu nggak pernah lihat ke bulan?
belum kulit anda
Iya.
Ya? Saya.
Ineke. Tunangan.
Oh, silakan masuk.
Bahagiakah Ben bersama kamu?
Maksud saya rasa dia merasa nyaman.
Apa kamu bahagia bersama Ben?
Iya, maksud saya nggak tahu kalau Ben sudah.
Bukan kamu yang salah.
Bukan salah siapa-siapa.
Saya cuma pengen nitip Ben.
Tolong bahagiakan Ben.
Karena saya tidak bisa melakukan itu untuk dia.
Mbak mencintai Ben.
Sejak 7 tahun yang lalu.
Sekarang dan sampai nanti.
Tunggu dulu, Mbak.
Tapi Mbak nggak marah kan sama saya?
Untuk cinta yang tumbuh di antara kalian berdua.
Saya sudah merebut Ben dari Mbak.
Apa saya harus mengambil kampak dan menghancurkan hidupnya Ben?
Atau saya harus menghancurkan cintanya Ben?
Kesejatian cinta adalah ketika kita rela melepaskan sebagian jiwa.
Dan.
Ketika kita mampu bertahan hidup.
Walau hanya dengan
Sebelah jiwa yang sakit.
Mbak, Mbak, tunggu.
Tadi Ineke datang.
Kamu gak apa-apa kan?
Dia nggak jahat sama kamu kan?
Gue cuma kenal dia sekali.
Ketemu dia sekali.
Dibanding lo yang udah kenal lama.
Selama 7 tahun sama dia.
Secantik, sebaik, dan sabar dia.
Jangan sentuh gue.
Lo sama aja kayak laki-laki yang lain.
Gue bisa jelasin semuanya.
Apalagi yang mau kamu jelasin?
Sekali aku kenal dia.
Kalau dia itu cowok.
dia akan jatuh
Nak.
dia akan jatuh
dia akan jatuh

Dia nggak mikirin.
Sebenarnya udah tuh sakit.
Banget.
Banget.
Bagi dia, lo itu adalah nafas.
Lo.
Adalah hidupnya.
dan dia rela ngorbanin kebahagiaannya

Mata demi kita.
Jahat.
Ben.
Lo jahat.
selalu ngelakuin hal itu sama inoko
Hal itu sama Ineke.
Stella bakal ngelakuin yang
selalu bakal ngelakuin yang sama
saking sempurnanya dia
Saking sempurnanya dia.
Aku sampai merasa.
aku sampai merasa
Aku merasa nggak berarti.
Apa-apa buat dia.
Hubungan seperti itu nggak akan bisa lama.
Yang ada akan saling menyakitkan untuk kita.
Untuk aku juga.
Tapi hatinya sakit, Ben.
Waktu akan mengubah segalanya.
Aku gak mau nyakitin dia.
Dia nggak mungkin nuduh kamu seperti itu.
Karena hatinya terlalu putih untuk berprasangka.
Terus kita harus gimana?
Aku dan dia terus akan bersahabat.
Dia mau nerima itu?
Ya, dengan ketulusannya.
Aku tahu betul hatinya.
Kenapa kamu ninggalin dia, Ben?
Udahlah, Olin.
Karena jawabnya akan terus sama.
Dan gak akan pernah ada ujungnya.
Kamu ngerti kan?
Gak ada yang perlu dimaafkan.
Cuma Dewa Cinta yang pantas bersanding dengan Ineke.
Saya cuma minta satu, Bim.
Seribu permintaan pun.
Kalau aku bisa melakukannya, akan aku penuhi.
Hentikan sandiwara ini, Ben.
Karena kita akan kelelahan suatu saat nanti.
Nanti aku akan sampaikan pada Mami dan Papi.
Selamat buat kalian berdua.